Informasi pertama pagi ini dari pemakaman warga Kampung Kapitan, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Yang berbobot sekitar 300 kg.
Dalam proses pemakaman pada Selasa siang, warga Kampung Kapitan terpaksa meminta bantuan petugas damkar.
Karena kesulitan memindahkan jenazah.
Petugas pun sempat kesulitan saat proses pemakaman.
Karena tidak memiliki tandu untuk menampung jenazah.
Petugas harus menggunakan alat katrol untuk menurunkan jenazah ke liang lahat.
Almarhum yang meninggal pada Senin sore bukan karena COVID-19.
Ada warga yang melaporkan karena kesulitan dalam proses pemakaman jenazah. Jenazahnya adalah laki-laki usia 25 tahun, namun bobot daripada jenazah.
Tersebut adalah hampir 300 kg atau 3 kuintal. Maka dari itu warga tidak ada.
Yang mampu untuk menurunkan jenazah dari keberangkatan rumah sampai ke pos makam.

dari berangkatan keliang